Pertanyaan terakhir untuk Bang Rizal, kita punya beberapa foto-foto dan Anda saya minta.
Untuk komentari dengan kalimat yang singkat. Apa komentar Rizal Ramli terhadap orang-orang ini?
Apakah orang-orangnya pro sama dia atau tidak? Kita lihat di samping sini Mas Arswendo. Yang
Pertama. Nah, apa komentar soal Rizal Ramli terhadap foto ini? Jenderal yang bagus, orangnya to the point.
Banyak masalah tentang persepsi, tapi hatinya buat Indonesia saya rasa bagus. Oke, next kita lihat foto.
Berikutnya. Mas Jokowi orangnya tidak neko-neko, tidak korup, bekerja keras, walaupun sering.
Menganggap bahwa ekonomi itu sama dengan infrastruktur, padahal kagak gitu. Oke, next kita lihat.
Foto berikutnya. Nah, Kalau ini no comment lah, ajak debat aja. Kenapa? Kenapa nggak mau
Komen terhadap orang ini? Bukannya orang ini kan menteri terbaik di dunia dapat penghargaan.
Bang Rizal? Menteri terbaik di dunia karena.
Nah, gimana Bang? Kami memang banyak masalah waktu dulu sama Pak JK. Karena dia bukan hanya pejabat, dia
Juga pengusaha. Sehingga di sidang kabinet kami nggak pernah sebut beliau wakil presiden, Pak Yusuf.
Kalla. Ya, kenapa? Karena masih bisnis. Saya harap Pak Jusuf Kalla dengan seumur gini udahlah bikin negara.
Jangan sibuk ngurusin bisnis keluarga, kan udah kaya, udah masuk 20 orang paling kaya di Indonesia.
Oke, itu Pak JK. Next, kita lihat foto berikutnya. Nah, ini gimana Bang Rizal?
Itulah kinerja beliau.
Tapi Pak Jokowi mungkin.
Menganggap dia ini apa?
Untuk urusan kampanye ya.
Tetap dipertahankan harusnya dari awal.
Memang sudah harus diganti.
Padahal mintanya kalimat singkat ya, jawabannya panjang sekali, Bang.
Nah, orang ini.
Kalau orang ini asik banget.
Kerjanya bercanda tapi pikirannya dalam.
Dan sangat humanis.
Tidak membeda-bedakan orang.
Kelas sosial, teman-teman aja gitu.
Saya banyak belajar.
Karakter kita juga sama.
Badung, ya kan.
Berani ngambil resiko.
Pokoknya asik lah sama Gus Dur.
Dan ini orang yang sangat berarti buat hidup Anda ya bang?
Pemimpin itu kan bukan karya fisik aja.
Karena dia berjuang untuk kemerdekaan.
Oke, next kita lihat foto berikutnya.
Ini kawan Anda di kabinet dulu.
Calon gubernur di DKI.
Oke, yang terakhir.
Indonesia. Apa arti Indonesia?
Indonesia, saya syukur alhamdulillah.
Laut Cina, Laut Natuna.
Laut Cina Selatan yang masuk Indonesia.
Jadi Laut Natuna Utara.
Masa kita wilayah kita sendiri.
Nggak boleh kasih nama.
Kami waktu itu perjuangkan supaya.
Yang wilayah kita.
Jadi Laut Cina.
Laut Natuna Utara.
Jelas hak kita, bukan wilayah punya Cina Selatan.
Itu nasionalisme kecil Rizal Ramli memperjuangkan. Dan sudah.